Kementerian Kesehatan mencatat dua pasien COVID-19 varian Omikron Indonesia meninggal dunia.
Kedua kasus tersebut merupakan pelaporan fatalitas pertama di Indonesia akibat varian baru yang memiliki daya tular tinggi.
Dikutip dari situs resmi Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, Sabtu 22 Januari.
Satu kasus merupakan transmisi lokal dan meninggal di Rumah Sakit Sari Asih Ciputat.
Sementara satu lagi merupakan pelaku perjalanan luar negeri yang meninggal di RSPI Sulianti Saroso.
Kedua pasien tersebut tercatat memiliki komorbid.
Kementerian Kesehatan telah mengeluarkan aturan baru untuk penanganan konfirmasi Omikron di Indonesia.
Di mana untuk kasus sedang sampai berat dilakukan perawatan di rumah sakit.
Sementara tanpa gejala hingga ringan difokuskan untuk isolasi mandiri dan isolasi terpusat.